Gelaran Festival Film Indonesia atau Piala Citra 2022 telah digelar untuk ke-42 kalinya tahun ini.
Setelah melalui berbagai tahapan seleksi dan penjurian, terdapat 27 kategori yang mendapatkan apresiasi.
Melalui berbagai penghargaan yang diberikan, masyarakat dan insan perfilman Indonesia.
Dapat membaca pencapaian terbaik yang dihasilkan oleh para pekerja film Indonesia di tahun 2020.
Dengan tema Perempuan, Citra Karya dan Karsa, Festival Film Indonesia menegaskan peran para perempuan hebat dalam dunia perfilman Indonesia.
Kalau kita lihat film terbaik FFI tahun ini, tiga di antaranya aja, itu adalah film-film yang sudah menuai prestasi besar di dunia internasional.
Tiga-tiganya kebetulan memiliki produser perempuan.
Dua film lainnya adalah film genre yang cukup baru dan menjadi kejutan seperti Mencuri Raden Saleh.
Kalau di luar mungkin sudah ada film sejenis, tapi di Indonesia mungkin tidak banyak.
Ngeri-ngeri sedap yang sempat dianggap sebuah anomali.
Kok bisa film berbahasa daerah sangat lokal tapi tiba-tiba meraup 2,8 juta penonton.
Jadi FFI itu selalu bisa menjadi barometer dan tolak ukur.
Dalam hal ini festival memang sewajarnya seperti itu.
Satu, dia memberikan ajang apresiasi, tapi dia juga memetakan tentang kemajuan sebuah industri.

Di tahun 2022, industri
Perfilman Indonesia sudah mulai bangkit.
Bahkan jumlah penonton film-film Indonesia sudah bisa menyaingi film asing.
Didominasi oleh genre horor, para sineas membuktikan jika film horor Indonesia.
Tidak hanya mementingkan kuantitas penonton, tapi juga kualitas yang berani bersaing.
Ya, tentu kita tahu kalau kita ngelihat 12 film paling tinggi di tahun ini, saya rasa saya bisa bilang dominated by horror movie.
Tapi yang menarik adalah seperti film horor yang ada di FFI, ada Inang, ada Pengabdi Setan 2.
Kita bisa melihat bagaimana yang dulu mungkin film horor dianggap sesuatu yang wah kayaknya kalau film horor tuh.
Nggak akan masuk nih Festival Film Indonesia.
Tapi secara kualitas sekarang kita sudah tidak bisa melihat itu karena kenaikan kualitas pola cerita, pola bertutur film-film horor kita itu sudah semakin berkualitas.
Dibintangi oleh Happy Salma dan Laura Basuki ini menyabet piala untuk nominasi film cerita panjang terbaik FFI 2022. Film ini juga memenangkan beberapa kategori lainnya seperti penyunting gambar terbaik, penata musik terbaik, pengarah artistik terbaik, dan
Pengarah sinematografi terbaik. Saya sih berharap kemenangan ini juga bisa mengajak lebih banyak lagi pembuat film untuk bicara tentang cerita-cerita kita, tentang bahasa-bahasa kita, tentang keluarga-keluarga kita dan karakter kita. Mungkin tak perlu duitmu, tapi ia pasti akan senang.
Selain Before Now and Then, film seperti Dendam Rindu Harus Dibayar Tuntas juga memenangkan beberapa kategori. Aku tidak berurusan dengan perempuan.
Seperti sutradara terbaik, penulis skenario adaptasi terbaik, penata busana terbaik, pemeran utama pria terbaik yang dimenangkan oleh Marthino Lio. Katanya kau jagoan dari Bojong Soang itu ya?
Dan pemeran utama perempuan terbaik yang dimenangkan oleh Ladya Cheryl.
Dalam kesempatan ini, mendiang aktris Rima Melati juga dianugerahi Lifetime Achievement atas pengabdian dan kerja kerasnya di industri perfilman Indonesia.
Berkarir lebih dari 60 tahun, Rima Melati telah membintangi ratusan film Indonesia dan mendedikasikan hidupnya untuk kemajuan perfilman Indonesia.
Pertama kali diselenggarakan pada 1955, Festival Film Indonesia digagas sebagai barometer perkembangan kualitas perfilman Indonesia.
Dalam perkembangannya, perfilman Indonesia saat ini sedikit demi sedikit mulai menunjukkan taringnya di negeri sendiri maupun kancah internasional.
Namun pasti masih ada banyak harapan yang tersimpan untuk kemajuan perfilman Indonesia.
Aku berharap semoga lebih banyak lagi yang menerima film-film Indonesia.
Supaya kita juga bisa memberikan genre yang lebih variatif ke depannya.
Saya merasa makin ke sini film Indonesia betul-betul sudah bisa jadi tuan rumah di negerinya sendiri.
Dan itu membanggakan luar biasa.
Ada semakin banyak pilihan, genrenya semakin berkembang, talent-talent atau bakat-bakat mudanya juga semakin banyak.
Industri film Indonesia makin maju.
Makin maju itu tidak hanya asal ngomong aja, tapi kita lihat dari bukti.
Bisa terbukti di tahun ini film.
Indonesia merajai bioskop dengan jumlah penonton yang luar biasa fantastis.
Genrenya juga semakin bervariasi.
Nggak cuma drama, nggak cuma horror, tapi ada heist, kemudian ada juga superhero.
Dan kualitasnya juga makin kece.
Walaupun masih memiliki banyak catatan, namun perfilman Indonesia sudah semakin maju dari tahun ke tahun.
Kita sebagai anak bangsa juga memiliki andil besar dalam kesuksesan film-film ini.
Maka tidak ada salahnya untuk selalu mendukung sineas dalam negeri dalam membuat karya.
Jaya selalu perfilman Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.